Ayah terdakwa Arif Rahman Arifin meluapkan emosi dengan bersujud di dalam ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Saat mendengar hakim ketua menjatuhkan vonis 10 bulan penjara bagi anaknya.
Ia menyampaikan harapannya agar sang anak bisa kembali bertugas sebagai anggota Polri.
Muhammad Arifin Rahim, ayah terdakwa Arif Rahman Arifin, tak dapat menahan air matanya.
Ketika hakim menjatuhkan vonis 10 bulan penjara bagi anaknya yang pernah menjabat sebagai wakil kepala Detasmen C.
Pada Biro Pengamanan Internal Divisi Profesi dan Pengamanan Polri.
Arifin Rahim menyatakan ia dan juga keluarga besarnya berharap Kapolri bisa mempertimbangkan.
Untuk menerima kembali anaknya bertugas sebagai anggota polisi.
Saya menyampaikan terima kasih sekali lagi kepada Bapak Hakim, kepada pengacara.
Keluarga yang mendukung semua kegiatannya, dan termasuk kepada seluruh media elektronik maupun cetak.
Yang telah memberikan informasi yang baik kepada masyarakat tentang suatu proses penyelenggaraan.
Suatu proses peradilan yang saya melihat dan meyakini bahwa inilah suatu proses persidangan.
Yang berjalan dengan baik sesuai dengan aturan hukum.
Bersifat benar dan adil. Amin.
Saya kira itu pernyataan.
Bapak tadi apakah bisa dimaknakan sebagai Bapak menerima vonis itu sebagai orang tua?
Pertama, rasa syukur saya sampaikan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa saya merasa bersyukur dan bersujud kepada Allah.
Karena itu suatu rasa keimanan saya dan kepercayaan saya menyatakan.
Perintah seorang, ya, perintah kepada orang yang beriman, orang muslim untuk selamanya mengucapkan syukur.
Syukur berarti saya menerima apa yang telah disampaikan oleh majelis hakim.
Dan itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala.